Jelang arus mudik 2017, PT Angkasa Pura I kembali membuat inovasi baru.
Dengan adanya toilet berdesain tiga dimensi.
Toilet ini merupakan toilet pertama yang hadir di Bandara Indonesia bahkan Asia.
Anda penasaran? Berikut liputannya.
Menjelang arus mudik 2017, Bandara Internasional Sultan Aji Muhammad Sulaiman.
Sepinggan, Balikpapan, Kalimantan Timur terus berbenah.
Salah satunya toilet yang berada di lantai 3 terminal keberangkatan.
Tepatnya depan gate 10.
Toilet tersebut berdesain tiga dimensi dengan konsep dinding dan lantai.
Bernuansa pemandangan pantai sehingga terlihat unik.
Di sini pengguna bandara juga bisa berswafoto.
Guna mengetahui kepuasan penumpang usai menggunakan toilet,
Terdapat panel-panel pilihan nilai kepuasan yang terhubung dengan sistem digital.
Kaget sih pas tadi mau masuk, kayak langsung mau jatuh soalnya.
Ini kan konsepnya 3D ya, jadi benar-benar inovasi di airport ini the best banget.
Inovasi toilet tiga dimensi ini menghadirkan pengalaman baru di Bandara Indonesia.
Sekaligus sebagai wujud peningkatan pelayanan kepada para pengguna jasa.
Pengalaman baru yang kita buat, juga promosi untuk Kalimantan Timur.
Bandara Sultan Aji Muhammad Sulaiman Sepinggan ini juga mendapat penghargaan.
Sebagai Bandara Terbaik Indonesia 2016 versi Bandara Award.
Selain itu, bandara ini juga berhasil menembus peringkat 6 dunia.
Untuk kategori pelayanan terbaik.
Albertus Prayudya, Balikpapan.